Hingga Sabtu pagi, wakil-wakil Indonesia dari cabang bulu tangkis berjuang untuk meraih medali.
Tunggal putra Indonesia Tommy Sugiarto meraih kemenangan pada pertandingan pertama fase grup.
Dengan mengalahkan pebulu tangkis Amerika Serikat Howard Shu 21-14 dan 21.
Tommy akan bertemu dengan pemain Kuba, Osleni Guerrero, pada hari Minggu.
Dari nomor ganda campuran, wakil Indonesia Pravin Jordan dan Debbie Susanto juga melaju ke perempat final.
Mereka menang dari pasangan Jerman Michels Fuchs dan Birgit Michels 21-16 dan 21.
Sementara itu ganda putri Indonesia Greysia Polii dan Nitya Krisda Maheswari juga menang.
Atas pasangan Inggris Raya Heather Oliver dan Lawrence Smith 21-10 dan 21.
Sayangnya, pasangan nomor 2 dunia Hendra Setiawan Muhammad Ahsan kalah dari pasangan Jepang.
17-21, 21-16, dan 21.
Hendra Ahsan masih berpeluang lolos ke perempat final jika berhasil menang atas pasangan Tiongkok.
Biao Chai Hongwei di pertandingan terakhir pada fase grup.